Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU mengingatkan agar kampanye pemilihan umum mendatang tidak dilakukan di tempat ibadah.
Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf pada Rabu siang di gedung PBNU Kramat Raya, Jakarta Pusat.
Usai melakukan pertemuan dengan Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari.
Kampanye di tempat ibadah melanggar pasal 280 ayat 1 huruf H Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu. Diskusi, tukar pikiran yang sangat
Pasal tersebut berbunyi, pelaksana, peserta, dan tim kampanye pemilu dilarang menggunakan fasilitas pemerintah, tempat ibadah, dan tempat pendidikan.
Akibat itu berbahaya sekali. Ya. Jadi tolong harap, ya memang mungkin nggak ada, dulu itu pernah ada saya kira peraturan larangan untuk kampanye di tempat ibadah itu dulu, sekarang masih ada nggak? Masih ada kan? Jadi kampanye, cuma sekarang apa namanya, parameter kampanye di tempat ibadah itu seperti apa, saya kira mungkin perlu lebih dipertegas ya.
Nah, ini berbahaya. Kampanye di tempat ibadah itu berbahaya sekali.